Jika sebagian besar masjid melakukan penyembelihan hewan kurban sesaat setelah salat Id,
Maka berbeda dengan Masjid Istiqlal Jakarta, penyembelihan hewan kurban akan dilakukan nanti malam.
Untuk informasi selengkapnya dari Istiqlal, sudah ada koresponden Ruli Kurniawan.
Ruli, apa alasannya hewan kurban disembelih nanti malam?
Ya, Putri dan juga pemirsa, memang di Masjid Istiqlal Jakarta cukup berbeda.
Di mana rencananya pemotongan dan juga penyembelihan hewan kurban akan dilaksanakan pada pukul setengah malam nanti.
Atau setelah melaksanakan sholat Isya berjamaah.
Dan ini diharapkan agar para pemotong maupun penyembelih hewan kurban ini bisa lebih fokus untuk mengerjakan tugasnya.
Dan juga untuk bisa lebih merayakan Hari Raya Idul Adha bersama keluarga di rumah dari pagi hingga siang hari.
Dan para pemotong dan juga penyembelih hewan kurban yang ada di Masjid Istiqlal ini.
Didatangkan langsung dari rumah pemotongan hewan Cakung.
Dan ini memang telah dilaksanakan selama beberapa tahun yang lalu.
Dan Istiqlal memang memiliki rumah pemotongan hewan sendiri berbeda dengan masjid-masjid lain yang ada di Jakarta khususnya.
Di mana rumah potong hewan di Masjid Istiqlal ini diklaim memiliki standar kelayakan, kebersihan, dan juga kehalalan.
Bahkan petugas dari Dinas Peternakan dan juga Kementerian Kesehatan datang ke rumah pemotongan hewan di Istiqlal ini.
Untuk mengecek kesehatan dan juga kebersihan wilayah pemotongan hewan yang akan dilaksanakan pada.
Malam hari nanti.
Adapun jumlah hewan kurban yang ada di Masjid Istiqlal hingga sore hari ini berjumlah 25 ekor sapi dengan kambing sejumlah 12 ekor.
Dan jumlah sapi ini didatangkan atau disumbangkan atau dikurbankan dari keluarga Presiden Joko Widodo.
Dari Wakil Presiden Yusuf Kala, juga dari Menteri Agama Lukman Hakim, dan juga dari Siti Hadiati Rukmana.
Bahkan juga ada 7 ekor sapi yang dikorbankan dari masyarakat.
Turki yang ada di Jakarta.
Dan memang untuk pendistribusiannya nanti ketika setelah dipotong pada setengah malam, 7.30 malam nanti.
Pihak Istiqlal bisa diingatkan sekali lagi bahwa pihak dari panitia penyembelihan hewan kurban di Masjid Istiqlal Jakarta.
Tidak mendistribusikan secara langsung daging kurban kepada orang yang berhak untuk mendapatkannya.
Melainkan nanti akan disalurkan ke sejumlah masjid ataupun musola yang berada di sejumlah kecamatan.
Dan juga kelurahan di 5 rayon yang ada di sekitar wilayah Masjid Istiqlal Jakarta.
Dan harapannya ketika sudah didistribusikan kepada masjid dan musola ini,
Daging-daging kurban dari Masjid Istiqlal ini akan bisa disalurkan kepada yang berhak esok hari.
Ruli, ada juga masalah yang setiap setelah salat Id selalu dihadapi Istiqlal, yaitu sampah koran.
Bagaimana kondisinya sore ini?
Ya, kalau saya boleh menggambarkan bagaimana situasi.
Lapangan tempat dilaksanakan sholat Id pada pagi hari tadi.
Nampaknya sudah mulai cukup bersih di sini, Putri.
Karena setelah sholat Id tadi pihak kebersihan.
Bahkan juga ada warga yang mereka membantu pihak kebersihan untuk mengumpulkan sampah-sampah.
Baik itu sampah koran maupun plastik bekas menyimpan sepatu atau sandal ke truk truk sampah.
Yang memang berputar dan juga ke sejumlah tempat sampah yang ada di sekitar wilayah Istiqlal.
kalau saya bisa menggambarkan sekarang setelah cukup bersih
Tidak terlihat lagi banyak adanya sampah koran, kertas.
Maupun plastik yang ada di Masjid Istiqlal ini, Putri.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan dari Masjid Istiqlal, Jakarta.